Dari jalur timur ke barat kepada Pemprov DKI Jakarta.
Perkembangan terkait dengan isu dugaan monopoli bunga utang pinjol.
Tapi kebanyakan para aktivis-aktivis HAM itu memang tidak paham apa yang disebut dengan teori-teori terorisme.
Ada 2 orang ya, dan tadi malam sudah dibawa ke puskesmas dan rumah sakit dan sudah kembali lagi.
Tapi asalnya bukan dari Surabaya gitu.
Yang memiliki banyak penggemarnya di sini, yaitu Marc Marquez dan juga Alex Marquez.
Pasien tidak perlu lama dirawat di rumah sakit.
Namun memang ada informasi yang kita peroleh juga bahwa dihimbau ya agar mungkin tidak perusahaan.
Ibu sudah menyempatkan untuk memantau kegiatan imunisasi hari ini ya, Bu.
Nah, kalau ini prosesnya disaring.
Dengan sejumlah instansi terkait yang bekerja langsung dengan satwa.
Karena warga harus cukup bersabar.
Tapi aku lebih suka ikan laut kayak ikan tongkol gitu.
Sini ada banteng, merak, wis macem-macem lah.
Tapi kan rasanya kan beda sama yang asli.
Pejabat publik, dalam hal ini kepala daerah, kemudian anak, istri, suami, ponakan, om tante.
Perlu diingat bahwasanya pada tahun 2012 yang lalu.
Itu kan sama-sama hampir kebudayaannya mirip-mirip sama.
Dan sehingga tidak mendapat pengobatan yang sesuai.
Penduduknya 250 juta pada saat.
Sudah menguatkan branding Kota Bogor.
Tapi main di dalamnya itu pinter banget sih menurut gue ya.
Karena kan kalau ngeliat lu nih, Der, lu di SMA tuh kayaknya banyak banget DBL 2017 berarti.
Ruangnya masih cukup besar sekali gitu loh.
Karena yang dijadikan tersangka ini adalah menteri.
Salah satu mahasiswa yang tertembak mati.
Di Desa Tanjung Manis, Kemiling, Bandar Lampung.
Menteng pertama kan. Menteng saya anggap.
Saat ini adalah konsorsium Verdi Sambo misalnya seperti itu.
Oh, dia mau kelas 12 atau udah mau pilih kuliah dia?
You need to store them and all that. That problem will come again.
That one we can have like a conclusion.
And I think the way we created our business plan is that.
Saldo-saldo tabungan yang mereka kumpulkan dari pengolahan sampah di bank sampah RW 01 ini.
Saya disambut alunan musik musisi jalanan.
Atau mau ada rencana ke mana? Sih pengen.
Penyelenggaraan pertama kali GP Indonesia di tahun 2020.
Oke, di awal tahun ini kalau saya tidak salah Mbak Irma, Korea Selatan juga offer visa Hallyu.
Kalau 500 kan berarti setiap hari itu 13 triliun orang bayar pakai gitu.
Namun, selain mengandung nutrisi yang baik,
Telah memanfaatkan peluncuran resmi Pekan Perlindungan Anak.
As a captain tuh harus kata-katanya harus disusun bener.
Selanjutnya kita akan tergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia,
Saya kira selama ini kalau kita ingat Ratu Elizabeth II.
Nah, saya kira yang terpenting bahwa dalam penetapan Johnny Plate ini sebagai tersangka.
Daging berwarna merah segar pertanda baik untuk diolah menjadi sate. Kambing itu belum bau, baunya tidak bau.
Musim dingin terhadap winter.
Waktu itu sih yang pas yang terakhir ini yang ASG 2000.
Nggak usah terlalu dipikir kayak gitu.
Tarif promo yang ditawarkan selama periode Oktober 2023 yakni sebesar Rp1.950.000.
Dan konsumen banyak pilihan juga akhirnya kalau terjadi persaingan terkait dengan persaingan di antara para penyedia jasa pemberi pinjaman secara online tersebut.
Tadi diawali dengan menutup Pintu utama dari bak penampungan air. Pintu utama.
Ya gitu sih Kak, emang lebih ditekenin olahraganya sih daripada belajarnya.
Tidak ngeh-ngeh banget atau memang cuek? Iya, memang yang harus dibenahi pertama, satu pasti pendidikan.
Terkadang dengan kompres pun juga bisa sembuh.
Bisa mengejarkan PR dalam 3 menit. kegiatan Plagiat atau.
Nanti kita akan verifikasi siapa yang melakukan kebijakan tersebut.
Oke, kita lihat aja hasil mereka seperti apa.
Kemudian juga untuk apa namanya?
Kehadiran Taman Kupu-Kupu Gita Persada memang sejalan dengan fungsi Tahura.
Kendaraan angkutan umum yang.
Ya, jargon yang satu ini sudah sangat familiar bagi kita, itu beli sekarang, bayar nanti, atau sering dikenal dengan buy now, pay later.
Jadi peradangan yang terus-menerus dan ini merupakan risiko memberatnya penyakit COVID.
Nanti akan dibentuk kalkulasi dari parabola. Nah,
Yakni 11 pemeran wanita dan 5 orang pemeran pria.
Itu tadi ya, tidak mengenal terumbu karang, makanya harus kenalan dulu, harus terjun langsung, lihat sendiri langsung.
Ya, dulunya dia mereka alumni SMA 3. Oke.
Ya, memang cacar monyet adalah penyakit akibat virus langka.
Yang tujuannya memang supaya bisa mensuplai kebutuhan rumah.
Paling tidak 20 tahun ya, itu saya kira sih paling sedikit tuntutan ya, belum tentu putusan ya.
Ya, itu legend tuh di Bali itu.
Dan itu teman-teman di Kominfo setahu saya.
Daun bolong ini siapa tersangkanya?
Dengan upah 6 juta rupiah per sumur.
Miskin. Dan Indonesia cukup beruntung karena Indonesia menjadi pemegang saham ketiga terbesar di Islamic Development Bank sendiri.
Di wilayah Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Menghasilkan. Baik Mbak Prita, jika saat ini sudah mendapatkan fasilitas kredit dari pihak perbankan,
Nah, tentu saja kita akan juga menyelidiki.
Gimana bisa sampai peak performance gitu?
Nomor 2 Bangkok, nomor 3 Jakarta.
Tapi emang kalau misalnya ngeliat size lu sekarang sama temen temen lu misalnya kayak Indonesia Patriot itu sama yang posisi 4 jauh ya di? Atau sama sih?
Dan ada potensi konsekuensi yang mengerikan jika muncul masalah kesehatan baru.
Laporan ini disusun oleh Sunil Awasthi dan Alexandra Jones untuk SBS News.
Pindah ke daerah Kalimantan.
Ya bisa kembali ke track lah pelan-pelan.
Nih, ini gue nggak tahu ya. Ini kalau drawing pon grup itu gimana sih di kemarin kan udah ditentuin tuh. A.
Baik, semoga semuanya berjalan baik dan lancar.
Terms of this digital.
Sebelum dilepas liarkan, tukik-tukik dipantau kesehatannya. Iya, ini pun beda kan?
Asmo, I guess I'm wrapping up our episode today, but I also like
Hingga kini, periuk buatan Usman masih dibutuhkan masyarakat.
Profesor Robson mengatakan bakteri super ini tidak hanya mematikan.
Oke, Prof Chandra, ketika WHO menetapkan kasus hepatitis ini sebagai kejadian luar biasa.
Dengan membayar Rp50.000 saat weekend seperti ini,
Teknik-teknik mendongeng itu.
It's creating negative.
Kalau di Amerika, paylater ini biasa disebut dengan white goods.
2017 ya, di Jakarta ada pemilihan gubernur yang situasinya memang sangat frontal ya.
Ada Let's Go, cabang Cijantung di Jakarta Timur.
Lalu, apakah itu berarti lebih baik konsumsi kulit ayam ya daripada telur ataupun telur puyuh?
Selama setahun Mbah Kamsi menciptakan listrik.
Lumayan tinggi, airnya kan deras banget di sini ya.
Istilahnya momentumnya balik ke mereka gitu kan.
Nih Fatih, Fatih, lu ke CLS aja yuk, mau gak? Lu dapet beasiswa deh di Ubaya sama dapet apa kek?
Jadi buat saya film ini sangat amat menarik dan memiliki.
Ditujukan kepada seluruh dokter dan fasilitas pelayanan kesehatan dan juga kepada apotek.
Panggang dengan suhu 90 derajat selama 8 hingga 9 jam.
Jadi ini bumbunya stabil gitu.
Dan harus punya strategi-strategi gitu kan.
Kita ini konektivitas itu kan yang paling bagus sebetulnya itu pakai fixed solution.
Sementara bagel juga bisa menggunakan bahan tepung gandum utuh.
Juta orang miskin di negeri ini.
Di bubble atmosfernya kayak gimana ya. Ya.
Ya mungkin nggak tahu tuh pertimbangan kampus apa Jov waktu itu.
Jadi sebenarnya kalau mau dibilang.
Pertama-tama, beras digiling hingga menjadi tepung.
Belum, belum, belum, belum ada. Belum sampai kayak gitulah.
Selain itu, PT KCI juga menyiapkan 3 kereta feeder yang digunakan secara situasional.
Dewi memetik daun pisang di pekarangan rumahnya.
Tapi kita juga mengaktifkan sistem surveillance kewaspadaan sindrom kuning atau demam kuning ini di seluruh puskesmas.
Kementerian Perhubungan menargetkan moda transportasi ini.
Benar-benar terbatas untuk masalah makan.
Ada satu kasus yang kami baru temukan juga.
Iya. Masaknya itu loh. Chan, gue aja ke pasar ya. Kan gue tiap hari ke pasar beli ayam 1 kilo aja orang bingung.
Tapi kalau basket sekolahnya ya.
Itu ada Lamia Lasidi, coba dilihatin aja tiap hari Lamia ya.
Ada dugaan zat zat ya senyawa yang ada di obat sirup atau obat cair itu mengandung campuran.
Jadwal untuk pemakaian internet yang digratiskan.
Zero Waste Kitchen memanfaatkan semua bagian bahan makanan seoptimal mungkin.
We receive to package.
Kita cuma berpatokan pada yang
Ditinggal orang-orang terkasih.
Karya seni itu sengaja diciptakan sebagai pengingat agar tidak membuang sampah ke laut.
Jadi aku waktu itu di sana masih di Surabaya, terus itu ada surat edaran itu.
Nggak lucu kan gitu kan, ibu kota negara loh.
Lulusnya dua-duanya lulus.
Ada wisata K-drama, terus ada wellness.
Itu kalau Kak Ano sama Kak Tato tuh berarti basketnya berhenti sampai kapan ya Kak?
Di sana sumbangsi saya terutama untuk Kampung Dongeng dan Kak Awam bisa terus berkarya di masa COVID-19.
Anjing banget ya, anjing banget ya itu baju udah jadi loh.
Kemudian memilih untuk terus bergabung bersama Sutari.
Mahardika Utama, Evan Askam, Jakarta.
Atau kayak bimbingannya Fever yang kayak program mau rookie gitu misalnya?
Jadi at any time mereka tuh laba bersihnya kurang lebih kayak gitu aja udah ada.
Yang diajak orang tuanya bergabung dengan komunitas Kampung Dongeng Indonesia.
Baik, Bu Fepti tadi sempat menyinggung soal Gunung Gede ya.
Nah, itu mungkin dari situ kita coba.
Menganggap isu-isu yang diangkat dalam laporan itu sebagai sebuah peluang. What the report does is show the very significant challenges we have in Australia's housing system. What it also is, though, is an opportunity for
Kegiatan keterampilan itu adalah about interaction, interaksi.
Namun demikian kami di Pemprov.
Ya walaupun, ya ini mohon maaf nih kalau Cio Manuputty kan Satya Wacana lagi kalah terus, tapi dia improve terus loh.
Utara, Jakarta. Harus diutamakan.
Di itu habitatnya penyu.
Di antara ketiganya, mandu dan kuotie memiliki rasa yang lebih kuat jika dibandingkan dengan gyoza.
Tahun gue waktu itu sih sempat ada iming-iming mau ada Pop Mie, cuma ternyata nggak jadi sih.
Bahkan mampu meningkatkan perekonomian warga desa.
Kalau pribadi menurut saya sih.
Karmel Mursalim melaporkan dari Dinas Kesehatan DKI Jakarta.
Bentuk atau wujud konkret nyata dari Kementerian Kelautan Perikanan sendiri terhadap
Sebagai cita rasa kita, jadi standar masakan saya.
Kemudian pada saat dia ada tekanan atau malam hari tidak dipergunakan.
Mengutamakan pendidikan banget ya kayak.
Di antaranya ruang pribadi dengan pintu geser otomatis, kursi pijat yang bisa direbahkan hingga 180 derajat,
Kemudian juga pasien juga sudah diarahkan untuk keluar dari rumah sakit.
Kita waktu itu hanya 20% kendaraan umum.
Menurut Anda, apakah kemudian ini disebut bahwa sebenarnya Kapolri sudah kehilangan kendali?
Kapasitas produksi dari proyek ini diperkirakan mencapai 73 kiloton nikel dalam ferronikel yang ditargetkan mulai dieksekusi tahun ini dan selesai pada tahun 2025.
Kompetisi yang sangat dikemas dengan sangat baik kalau gue ngeliat.
Kalau ITHB kayaknya kemarin baru si itu doang Richard tuh.
Ya, kemudian presisi, kemudian range of motion. Range of motion itu jadi kayak persendian dari ujung dari instrumen robot itu sama seperti tangan manusia.
Bukan suatu posisi nyaman gitu kan.
Salah satunya, pasar mengira suku bunga acuan Amerika.
Dan langsung diterima oleh keluarga Gus Dur.
Jadi kalau ada penyakit yang punya potensi menimbulkan masalah itu juga dilaporkan.
Golongan 3A dan 3B di Jakarta.
Aplikasi Sistem Informasi Desa.
Yang diberi nama Taman Hati itu.
Yang pada dasarnya bukan merupakan produk dari entitas yang legal tersebut.
Itu ada si Louis sama Sam Augusto waktu itu.
Baik rumah tapak, rumah susun, serta ruko rukan.
Peluang di main pro gitu.
Uang serangan fajar dari para caleg dan partai biasa disebut uang cendol dan nominalnya beragam.
Yang ingin menuju ke gereja ditembak mati dua wanita oleh sniper Israel.
Dan bahkan ini gaya hidupnya pun sampai sekarang masih sama.
Terutama dalam hal-hal yang sebenarnya kita dengar dan kita lihat menjadi concern banyak orang di mana-mana.
Ya kalau saya menurut pribadi sih.
Yaitu mengembalikan posisi semula termasuk dibersihkan.
Tradisi ritual tuh kita banyak sekali.
Salah satunya adalah Situ Cileunca.
Mudah-mudahan mereka sih apa namanya.
Dan 5 perusahaan mengusung konsep sleeper di armada busnya.
2030. Kalau misalnya ibu beli air bersih,
Kata tadi adalah tanaman atau tumbuh-tumbuhan itu adalah mengandung lebih banyak mengandung kalori.
Kayaknya skillnya sayang kalau mainnya terlalu bawah ya. Iya, walaupun dia memang bagus.
Isu agama begitu ya.
Menyangkut akses kampung yang terletak di antara perbukitan lereng Gunung Slamet ini memang menjadi masalah tersendiri.
Karena puskesmas ini yang kami lihat, kami pantau ada 7 lantai, sehingga dari tiap-tiap lantai itu
Nah, kalau misalnya ini nanti bidang urologi ini settingannya akan beda, dok.
Nah, hari yang kurang baik itu namanya Rabu Wekasan.
Masih SD juga udah nabung kan. Udah Udah.
Tentunya dengan arus perubahan dan negara-negara yang semula bekas anggota Commonwealth.
Tapi mungkin kita dapat berbicara terlebih dahulu. Jadi Pak Putu Pendit, untuk acara tanggal 24 itu sebetulnya ulang tahun Aneka Ria Melbourne ya.
Sementara ada penerbangan langsung juga yang sedang kita jajaki.
Hampir semua sudutnya bisa dimanfaatkan untuk berfoto.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi meminta Pemprov DKI Jakarta.
Dan hasil pemeriksaannya juga bahwa ketiga kasus ini negatif ya hasil COVID-19.
Jadi ya banyak kenal sama senior.
Menyuntikkan insulin jangka pendek, kemudian sarapan.
Ini supaya tidak berujungnya ke meninggal begitu, karena hepatitis akut ini kan agak lebih berat dibandingkan yang lain.
Some of the products that we created.
Tapi Ibu, kita ada satu tes Bali di dalam satu lagu kami.
Yang sudah pernah diberikan oleh Chrisye ini.
Ventilasi udara, pencahayaan ruangan, kelengkapan tempat tidur, kepadatan ruang rawat inap, kamar mandi dalam ruang rawat inap, serta outlet oksigen.
Yang ditanam di sepanjang gang dan RPTRA.
Lopez Karena akan membantu, ya, karena akan membantu membuka apa namanya, Ini buat temannya dia, space buat teman yang lain. Space.
Ini satu-satunya rumah yang masih tersisa di Karangtengah yang masih menggunakan teknologi kincir mini itu.
Untuk mengadakan pertemuan puncak mengenai cara.
Di mana sejumlah insiden neonazi terjadi di negara bagian tersebut.
Waktu itu sebenarnya tuh awalnya kan dari Casper.
More, medium to long term, what do you call SMEs. You.
Moda Raya Terpadu atau MRT akan segera dibangun dari jalur timur ke barat.
Seperti garam, gula, lada, bawang putih, dan tepung tapioca.
Tapi yang positif adalah pertumbuhan bisnis ekonomi digital.
Akan mudik adalah para asisten rumah tangga atau ART yang merantau di kota-kota besar. Tanpa ART,
Bandingkan seperti saya tadi sampaikan ya.
Ada untuk menjaga kestabilan iklim melalui pelestarian alam.
Pelatih ngasih apa, jadi tinggal fokusin ke situnya aja.
21. 21.000. 30.
Ya sebenarnya masih jadi pertanyaan besar sih buatku pribadi kenapa dia nggak ada di timnas gitu sebenarnya.
Iya, Gunung Gede itu kan salah satu gunung aktif di Indonesia.
Pak Memet adalah sosok di balik kelezatan nasi gandul.
Agar tidak terjadi lagi prank tidak hanya Kompolnas, internal kepolisian atau pihak-pihak lain.
Sementara itu, Menteri Koordinator Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan menyatakan,
Tahun 2021 kita tempatkan di Jembatan Gantung Kaliregoyo.
For this crisis.
Itu krunya yang di sana aja, di luar pemain aja kalau kita ngeliat di table aja kan banyak banget tuh.
Kayak sayur-sayuran gitu, buah-buahan misalkan ya.
Enggak, soalnya gue inget banget gue pernah nonton di Citra Arena Garuda dulu zaman 2010 itu kan gue di Bandung kan.
Karena kendaraan modern ini pasti kan.
Digimanain cara ngasih masukan gitu ya dari pelatih lah.
Ini itu terhadap tiga kasus yang sudah terjadi sekarang ini. Oke.
Jadi dulu tuh apa umiku itu dia Ubaya juga, pemain Ubaya juga. Lulusan.
Enggak, gue belum dengerin podcastnya sama Ko Deddy.
Sudah ada kerjasamanya dan itu.
Jadi kalau hanya di hilir saja.
Nah, itu yang memungkinkan untuk tadi ada terjunan, ada head.
Terutama bagi para pelanggar yang sedang dan pelanggar pelanggar berat.
Jadi yang muncul ke kita yang datang itu hanya 10.
Jadi kami merasa kesulitan karena minimnya sinyal ataupun akses internet di desa kami.
Gunakan dalam kehidupan kita sehari hari.
Jaraknya kira-kira hanya 700 meter.
Terutama kekerasan dalam hubungan perempuan dengan orang-orang yang lebih intim.
Daerah Batu Ceper sana, deket sama Lokasari.
Mengubah pola pedagang kami, Mas.
Jadi buat bisa waktu lama buat adaptasi gitu sih.
Oh, Anda nge-lag lagi Bapak Vincent. Jadi saya kepotong omongan saya.
Tapi ini adalah suatu sumber daya paling penting buat Indonesia, kesehatan laut ini.
Bener bener matang gitu pas udah hari H.
Tidak ada kesan suram selama berada di museum ini.
Ini ceritanya tentang itulah, tentang bergulir tentang itu dengan terus ada hubungan keluarganya yang juga diangkat gitu.
Justru misalnya yang perlu ditingkatkan adalah, yang perlu diperhatikan adalah pertama adalah vendornya siapa yang dipakai gitu ya.
Sehingga semakin banyak pendongeng baru yang memiliki kemampuan menuturkan beragam cerita kepada anak-anak.
Because as younger individuals, we were, I guess, until now still, quite naive and had these ideologies that were a bit idealistic.
Beragam, terus sifatnya beda-beda.
Sekitar pukul 9.30 malam pada hari Jumat 1 September.
Hal itulah yang diapresiasi oleh seorang psikolog anak dari sosok Kak Awam.
Ya, maksudnya berpolitik praktis boleh lah ya.
Bisa gangguan ginjal, kemudian juga terjadi gangguan dalam darah.
Hingga hewan tersebut dapat bertelur di area taman.
Koridor yang mana setiap produk AI yang kita hasilkan itu tentunya harus memiliki lisensi.
Ya mungkin karena timnya cuma satu kan bisa jadi.
Oke, apa kemudian yang penting lagi, Prof?
Sebelum kita mendalami terkait dengan rate ataupun tarif bunga yang ditetapkan oleh AFPI sendiri sekitar 0,8% per hari, kita ingin mengkonfirmasi kembali.
Partai Buruh untuk membatasi migrasi.
Sekalipun. Siap kalau gitu, Chief.
Tindakan ini dapat mengakibatkan hukuman penjara hingga 1 tahun.
Dibenahi oleh Jakarta, terutama.
More value, improve our value chain so that we can.
Ada program pemerintah harus pakai ini tetap. Kalau pakai turbin kan kalau di banjir kan nggak bisa.
Dan informasi lengkapnya nanti perkembangan dari WHO dan juga dari Kementerian Kesehatan soal kasus hepatitis akut ini.
Namun dengan syarat-syarat seperti adanya puasa terlebih dahulu jika sterilisasi ingin dilakukan.
Pokoknya udah ujung ujung, 70 malah Leka Hall tuh. Oh iya.
Jadi pressure terhadap laut itu dikurangi.
Nah, Indonesia ini sudah mempunyai satelit.
Apa enggak? Latihan di Ubaya? Enggak.
Berusaha lumayan ya, sangat sangat besar.
Nah, tentunya dengan jumlah tenaga kerja, apalagi kalau kita bicara tentang bonus demografi ya.
Sempat disetujui di tahun 2020.
Terbatasnya bus penjemput jemaah haji.
Nah, ini adalah PR juga ini untuk para wamen gitu loh.
Namun harus hati-hati memindahkannya.
Tidak terjadi dalam skala yang sebelumnya diperkirakan gitu ya.
Dan bahkan tetap berhubungan dengan keluarga.
Saat berada di sekolah, Echa pun mengkampanyekan makanan sehat kepada teman-temannya.
Luwak merupakan salah satu wujud kekayaan alam Nusantara yang tidak semua negara memilikinya.
Jadi intinya topik-topik dan masalah-masalah yang menyatukan dan sifatnya teduh mungkin.
So the stability, it's a giving like a blessing in disguise for Indonesian.
Niaga, and then with Bahana Sekuritas.
Apa namanya, sudah ditetapkan sebagai kelompok teroris.
Yang kedua, kita melihat sendiri kegairahan publik ya.
Miklos bersama timnya dari Social Enterprise EduBeyond berhasil memenangi lomba di bidang educational technology.
Ya, penarikan besar-besaran.
Banyak teman, terus banyak manfaat.
Ya boleh nggak sama mereka.
Tidak ada terlintas pikiran untuk bisa merayakan Natal karena untuk bertahan hidup pun masih sangat sulit di Gaza ya, Mas ya.
Nah, untuk talenta talenta ini kita kan tentunya perlu menyampaikan kepada sumber daya manusia itu.
Iya, Kak, kita mau curhat juga serangan Dedos makin tinggi nih.
Sedangkan kewajiban Anda untuk membayarkan kembali pinjaman tersebut adalah sesuatu hal yang pasti.
Nah, ini sudah dikumpulkan dari sekian pasien.
Terus ditawarin terus.
Ada ini gak sih? Pengen balik lagi bareng main satu tim lagi bareng teman-teman lo yang di bubble kemarin tuh? Wah, kalau
Baik, kita harapkan polisi bergerak cepat dan bisa mengungkap tuntas kasus ini.
Gimana, mungkin jadi pengen ganti model rambut gak sih ya?
Sebenarnya gejala ringan yang seperti apa?
Di medium.com aja @timnasbasket ada tuh.
Pada malam Natal, Israel melepaskan rudal ke kamp pengungsi di Maghazi, di pusat kota Gazanya.
Dia orang-orang terdekat dari keluarga. Mm-mm.
Manajer Arsenal Mikel Arteta mengaku iri.
SMS, Telegram yang bersifat pribadi tentunya, yang tidak bisa kita ketahui sebelumnya.
Tadi ada yang fokus ke pariwisata.
Oke, baik. Nampaknya akan ini artinya kemungkinan besar guliran hukum ini akan sangat panjang dan
Saya pikir kan apa seseorang dianggap sakti atau tidak itu.
Tarif yang mereka kenakan kepada peminjam itu mendekatin 0,8 per hari sebagaimana yang ditetapkan oleh asosiasi di pedoman perilaku.
Sempat semusim, habis itu Coach Ahang.
Negara tetangga Malaysia, ada yang kirim ke Batam, ke Riau, ke Jakarta, dan sebagainya.
Jadi itu justru maksudnya memang pemberitahuan awal katakanlah untuk mengatakan ada sesuatu yang baru.
Seorang butler langsung menghampiri untuk bermain games.
Membela demokrasi harus menjadi fokus yang lebih besar.
Dan selama ini belum dimanfaatkan secara maksimal.
Eh Der, tapi sebelum agak.
Jadi Mas Andi akhirnya oke perpanjang lagi dengan Gresini Racing.
Dan salah satu
Kain batik dengan cara ditulis harganya lebih mahal dibanding kain batik.
Di Solo, Rumah Sakit Jiwa Surakarta sudah menyiapkan bangsal-bangsal khusus untuk caleg gagal.
Oke, emang saingan terberatnya dari negara mana sih, Mas, kalau di Asia Tenggara?
Hanya penyakit kuning akut biasa?
Yang semua penyedia itu bisa secara independen.
Dengan pelayanan berwajah ketus. Tim Liputan CNN Indonesia.
Be taking over trade work anytime soon as a in.
Bisa dari selokan, bisa dari genangan-genangan hujan dan lain sebagainya.
Jadi tuh karena emang.
Sebanyak lebih dari 5.000 orang pada Senin kemarin.
Mengenal kluwak ternyata tidak hanya sebatas rempah saja.
Obat ini akan membuat penderita autoimun merasa badannya lebih enak tanpa keluhan apa pun.
Ini suaranya Pak Anton putus-putus.
Jamur yang banyak tumbuh di pokok pokok kayu lapuk ini ada beberapa jenis.
Dan perawatan kepada masyarakat.
Sedangkan kain dengan motif yang sederhana dibanderol sekitar 5 hingga
Dulu tuh aku dilatih juga sih sama Kalisa, Kak Fari.
Karena pada waktu itu kegiatan sekolah ditiadakan di sekolah, jadi kegiatan belajar mengajar di rumah.
Senin ini, Presiden Joko Widodo resmi berkemah di lokasi Ibu Kota Nusantara.
Si Rudi biasanya belanjanya di mana?
Listrik memang bermanfaat dan berguna bagi manusia.
Saya kok belum pernah dengar ya lagu pop yang dinyanyikan dalam bahasa Bali.
Ayah sudah panggungnya sementara nggak bisa keluar lagi.
Kemahiran Kak Awam menirukan suara hewan atau beragam karakter pun ditampilkan dalam pertunjukan pada Pekan Ceria.
Nah, menurut Dinas Kesehatan, perawatan akan dilakukan hingga luka pada tubuh pasien mengering secara sempurna.
Kemudian setelah itu diperas, kemudian baru ditumis dulu.
Bener juga, kalau saya disamain sama Kak Andi Bata.
Yang saat ini masih menjadi tunawisma.
Oke, baru tau loh gue itu dia yang punya Gading Muda.
Oh, sampai ada kecat juga tuh.
Karena gedung peninggalan, jadinya disesuaikan arah kiblat.
Nah, kemungkinan dia jatuhnya apa ya, ngeplek itu apa ya?
Tidak panik melewati tangga yang ada di sini seperti itu, Farhanisa.
Sudah maju, cukup maju ya.
Michael Jordan aja anaknya nggak ada yang jadi pemain basket kan.
Atau yang sering disebut bintitan.
Namun kini kembali populer.
Dilansir dari halaman resmi pembelian tiket online kereta api Akses by KAI.
Terbukti ketiganya suka mengunggah beberapa kuliner Nusantara hasil buruan mereka ke media sosial.
Yang penuh dengan humor, yang lucu, menarik gitu.
Ya, rasa kantuk berlebih kerap dialami beberapa orang setelah mengkonsumsi makanan berat.
Nggak bisa manfaatin dia terlalu banyak ya.
Optimisme ini diperkuat dengan masuknya
Nah, dari tenaga itulah masyarakat itu bisa menghidupkan listriknya yang sebenarnya cuma cukup untuk penerangan saja.
Kenapa? Karena pada saat kita makan yang karbo yang tinggi itu kan mestinya
Ini episode keberapa berarti, Bu? 105. 105.
Iya Pak, kita ingin Anda juga bisa menggambarkan kembali KPPU ini menemukan dugaan monopoli bunga pinjaman online.
Nah, kalau kembali lagi ke B-Boy sih, gue lihat ya kita mau ngadepin apa ya kalau dia udah gak main profesional 3-4 tahun di liga tertinggi gitu kan ya.
Aa sendiri udah di mes aja lah ya sekalian.
Mulai dari ayam bakar, ikan bakar, karedok, lengkap dengan nasi liwet.
Dan masyarakat masih banyak yang belum aware dengan gejalanya sehingga tadi menyebabkan keterlambatan merujuk ke rumah sakit.
Ada juga ASN yang belajar, ada juga yang tidak punya pekerjaan.
Dulo itu ngaku-ngakunya saya sebagai anaknya.
Ini lu kan sempet bilang kalau gak pernah kepikiran kan tadi juga lu udah bilang.
Rebo Wekasan, apa itu?
Ini semacam melting pot dari berbagai kepentingan.
Selain bermain, membaca, dan menghitung, anak-anak juga diajak mengenal banyak tanaman dan cara mengolah sampah.
Berarti menurut lu yang pantas ke Amerika itu bukan DBL All Star ya?
Sehingga banyak orang berpikir bahwa mengambil fasilitas misalnya dibelikan apartemen atau dibelikan rumah.
Menang 1 poin jadinya kan.
Sehingga habitat itu mungkin sudah dialihfungsikan.
Jadi walaupun antibodi sudah tinggi, sekarang kasusnya masih terus meningkat.
Di Desa Sepande, Sidoarjo, Jawa Timur pada Selasa pagi.
Istilah masuk angin menjadi sangat populer.
Jadi kita harus bisa pastikan wilayah yang kita lindungi itu wilayah yang tepat.
Mempertimbangkan untuk juga menambah kalendernya.
Tanggir dari Kemendagri sebagai rujukan dan landasan.
Ada kalau jeroan saya nggak pakai.
Atau hanya hitungan hari? Fenomena kutu loncat kan terjadi juga hari ini ketika dari partai
Menurut Kapolsek Kebayoran Baru, pihaknya menargetkan 700 siswa di sekolah ini dapat divaksinasi.
Pas winter baru basket gitu.
Minggu atau sebulan. Waktu hamil juga sempat tinggal di Bandung 3 bulan gitu. Dan dia sih suka di Bandung.
Kalau donat itu, terutama donat kentang, kita kan pakai kentang sama pakai tepung.
Kalau ada teman-teman yang bilang jamur ya?
Saya dapat pesan juga dari presiden dari Federasi International Motorsport.
AI ini merupakan sebuah.
Membantu Indonesia dalam perkembangan pembangunan terutama di sektor-sektor strategis seperti proyek-proyek infrastruktur, pendidikan tinggi, hingga juga pembangunan dari manusia.
Karena emotion market itu, karena emosi, bentuk emosi itu udah nggak peduli lagi harganya.
Kebijakannya ada, kemudian juga bagaimana memastikan bahwa pemanfaatannya itu juga akan ada dan berkelanjutan ya.
Saya rasa saya berharap.
Awal dibentuk, rumah produksi bernama Kelompok Tenun Ikat Mawar ini hanya membina 4 orang perajin.
Ini juga jadi pertanyaan, kalau produknya kan produk lokal gitu ya.
Tempat lain yang menawarkan menu khas Timur Tengah adalah restoran yang terletak di kawasan Jalan Ternate, Bandung.
Pantunnya itu ditraktir tahta dibilang kamsia.
Mulai dari kabel serat optik, kabel listrik,
Baik, Pak Bupati, kita akan bicara soal kondisi korban.
Untuk bisa mendapatkan dan juga mengembangkan usaha dan juga digunakan untuk biaya penambahan aset?
Backlog yang sudah matang akan berubah warna menjadi coklat.
Dan aroma jahe yang berasal dari kuah nasi gandul.
Apalagi yang berada di dalam ruangan.
Undang-undang seperti pelarangan salut ala Nazi.
Sebagaimana yang disampaikan oleh Kementerian Kesehatan.
Jadi memang untuk produksi, distribusi atau peredaran dan penjualan itu ada di Badan POM ya.
Ke tempat gym kan agak agak.
Nah, ini yang membedakan paylater dengan sistem mungkin kalau dari perusahaan-perusahaan yang tadi saya sebutkan.
pemilik perusahaan kecil kecil di indonesia dan data ini cukup menguatkan
Meski bisa menghasilkan ribuan kemasan, pandemi membuat omset sempat terjun bebas hingga 80.
Tapi overall ya mereka harusnya bisa jadi salah satu kandidat juara juga harusnya gitu.
Mengatakan sangat repot mengurus rumah tanpa bantuan ART. Ia sudah menggunakan jasa ART lebih
Ya, seperti mencek sumbernya, mencek medianya, mencek bagaimana misalnya kebiasaan dari proses penyebaran informasi.
Di sana sih emang sekolah kan emang ngerekrut banyak pemain basket ya.
Gitu kan. Jadi ya sebenarnya sekolah biasa.
Ini kalau saya bilang kayak sampai satu PAD suatu daerah nih ya.
Dengan adanya internet di Desa Sejiram itu sangat mempermudahkan kami sebagai pedagang bibit.
Waktu itu yang megang si Ko Mike. Ada Ko Mike, Mike.
Dan keadaan di sana mungkin sangat-sangat mendesak.
Air dan juga mengendalikan banjir.
Dan tercukupi kebutuhan untuk listriknya.
Kualitasnya pun tidak kalah dengan Tesla.
Untuk satu porsi lontong kupang dibanderol dengan harga Rp10.000.
Jadi kita mencoba melihat secara cepat bagaimana kesiapan daripada fasilitas pelayanan kesehatan dan juga termasuk baik dari tipenya ya, tipe A, B, C.
Dan juga memang sampai saat ini juga ada 3 gereja yang mengalami kerusakan.
Artinya memang sesar aktif ini masih berlangsung ya Bu Fepti hingga sekarang.
Terus kelas 2 SD kan mulai ikut ekskul basket.
Hujan badai, hujan badai, petir menyambar. Hei.
Yang mampu secara mandiri melakukan pengelolaan lingkungan energi hingga pariwisata.
Indonesia, Pak. Jadi mudah-mudahan bisa berlanjut.
Iya, kan dulu klubku Indonesia Muda.
Current account deficit, ya.
Gitu, udah siap. Dan alhamdulillah sih bajunya sampai sekarang masih ada dan belum kepake-kepake sih.
Kalau saya dulu kan seorang pedagang keliling yang masuk desa ke desa, ke kecamatan ke kecamatan.
Sehingga kami punya kewajiban untuk mempersiapkan dengan baik.
Matt and Butler yang mengusung konsep budaya Jepang ini.
Menurut saya pada saat itu, kita tidak hanya memudahkan masyarakat dalam mendapatkan akses internet.
Memikirnya satu sektor satu sektor saja gitu.
Ya muscle-nya lebih jadi gitu.
Di tahun lu berarti udah ada Popi?
Biasanya lontong kupang ini disajikan ditemani oleh es degan.
Mendirikan partai politik yang berbeda-beda gitu ya.
The most interesting finding that we see on the emerging brand is that when
Memang disebarkan melalui Kampung Dongeng.
Persamaan dan perbedaan di antara ketiganya nih?
Menurut catatan YLKI, keluhan air mati, catatan meteran membengkak meski penggunaan air sedikit,
Atau ini karena ini kan masih sifatnya penyidikan, artinya itu penyidik.
Bang Haidar, langkah pemerintah ini kemudian juga menuai kontroversi.
Ya, karena Omikron ini kan memang menurunkan efikasi vaksin yang lain gitu.
Itu sudah cukup, tinggal dirapikan.
Karena memang ini menandakan 50 tahun kiprah dari Bank Pembangunan Islam ini atau Islamic Development Bank.
Salah satu produsen tahu tempe bernama Farid.
Itu kan yang akhirnya banyak terjadi begitu, Pak Heben.
Datang ke Box Hill ya, Bu. Saya sudah.
Bagi kesehatan, melancarkan proses pencernaan di dalam usus, dan membuat kulit senantiasa terlihat segar.
Jadi semua udah berubah, jadi kita pun harus melihatnya.
Dalam vaksinasi massal anak usia 6 sampai 11 tahun di Sekolah Dasar Negeri 01.
Baik itu direbus, digoreng, maupun dibakar.
Baik, artinya Anda mengamini ya bakal ada potensi megathrust di selatan Pulau Jawa.
Si paling CNN. Ini kalau dipakein itu kenapa sih?
Tak hanya seorang diri, Anies pun sempat terlihat bersama istri Ferry Farhati makan kuliner olahan khas Sumatera Barat.
Seperti apa untuk memberikan gambaran potensi bencana ini ke masyarakat?
Memberikan kesanggupan bahwa solusi yang dilakukan tidak mengurangi atau tidak mereduksi hak-hak pekerja.
Tidak hanya buku, kita juga bisa membaca berita atau artikel lain yang bermanfaat untuk menambah wawasan.
That used by the CEO of Airbnb.
Yang pasti operasi dapat dilakukan bila sudah tidak terjadi peradangan.
Atau daerah potensial mana saja yang biasanya warganya ini datang.
Untuk saya pertama sih alhamdulillah puas.
Amin. Berarti tawaran tim tim lain.
Kita pernah melakukan mungkin hanya beberapa kali di bulan Ramadan.
Nah, perkembangan dari pembelajaran mesin inilah yang
Ini dia penampakan kue tiram yang sudah matang.
Saya itu langsung dikasih kepercayaan sama si Kak Inal.
Mungkin seharusnya nanti ada aturan-aturan khusus.
Diubah oleh pelajar SMK dengan bimbingan guru kepala bengkel menjadi motor listrik hemat yang ramah lingkungan.
Iya, beda setahun doang sama cincai lah.
The number one in your categories. Ya.
So this is, you are actually the face of what the future is going to be like. That's
Nggak dari HP, tapi dari tanggal Jawa.
Kalau kurang paham dengan konservasi.
Anak Cirebon yang berhasil bawa Jabar raih PON.
Saat ini tingkat NRW Pamjaya sekitar 40.
Maju sebagai calon anggota legislatif. Nah. Ketua Umum Partai Nasdem, Pak Surya Paloh, anaknya juga
Ya yang cowok-cowok mudah-mudahan sih melebihi bapaknya.
Jadi terima kasih Pak Presiden.
Yang kemudian mencomot nama perusahaan yang sudah legal.
Apalagi di tahun lalu pas pindah ke Hang Tuah cukup memberikan impact yang nyata juga buat Hang Tuah tahun lalu.
Dan akhirnya urusan kami dengan alam, urusan kami dengan Tuhan gitu.
Dan itu pun diikuti dengan keparahan dan kematian yang juga lebih tinggi.
Sehingga itu yang kadang-kadang membuat kerancuan atau kebingungan dari investor.
Dan aliran listrik dari negara secara bersamaan.
Apa saja sih catatannya atau yang perlu diperbaiki mungkin buat kompetisi berikutnya, internasional khususnya? Ketiga kan antara lain.
Sudisna, salah satu pemudik yang menggunakan fasilitas tempat istirahat ini mengaku cukup terbantu.
Sementara yang untuk maskernya sendiri, oke, nggak ada masalah.
Jadi ini yang namanya valuasi ini kan sebetulnya sudah lama ya dipraktekkan di penelitian-penelitian.
Terhitung sejak tahun 2012 hingga 2019.
Salah satu alasan yang diusulkan oleh para peneliti.
Terus pas pertama kali main basket, terus tahu-tahu kayak disuruh tetap di situ.
Antibiotics would treat all sorts of infections. And unfortunately,
Jakarta dulu sangatlah asri dan sangat nyaman.
Menurut dokter ahli gizi Johannes Chandrawinata,
Sebenarnya nggak ada faktor apa-apa ya mungkin.
Nonton Alutfi nembak terakhir menit akhir lawan Indonesia.
Nah itu lu kan smp kan kelas 2 kan katanya waktu itu istilahnya ngeliat orang basket ya.
Kalau kata youtuber-youtuber itu sumber adsense sekarang, Cen.
Berarti lewat aplikasi Zoom gitu kak?
Jadi tantangannya pada waktu kita menerapkan kebijakan konservasi.
Ada sebutan-sebutan yang menggunakan nama-nama hewan untuk menyebut masing-masing lawan bicara gitu ya.
Tapi kawasan Mandalika ini kan diciptakan dengan investasi yang nilainya besar, Mas Andi.
Privilege lah ya buat finalis ya. Enak juga. Mm-mm.
Sulit kayaknya untuk ditolak kalau kita.
Sementara sudah ada 3 anak meninggal dunia di tanah air setelah terdeteksi hepatitis akut.
Selain pemeriksaan kesehatan, ratusan supir juga melakukan tes urin oleh petugas BNN Kota Malang.
Dapat menimbulkan abses atau semacam bisul kecil.
Tadi seperti sampaikan Pak Wagub Jakarta.

Alih-alih menggunakan daging ikan file,
Fernando, terus sama si Promise.
Kita juga kadang-kadang rugi seperti itu. Jadi.
Jadi pedoman itu apakah berapa atau nanti ya walaupun turun di bawah itu apa, tapi kita akan lihat juga apakah tarif yang di bawah itu juga ada perilaku juga yang contohnya ya penetapan juga meskipun lebih di bawah 0,0, di bawah 0,8.
Partai. Dalam kasusnya PSI itu kan sudah dibicarakan di tingkat apa? Dewan Pembina.
Teknik ini juga dapat mengurangi risiko perdarahan.
Modus penipuan apa yang paling saat ini menonjol dan menjadi perhatian khusus dari Satgas Waspada Investasi, Pak Tongam?
Industri fintech ya. Ini kan kalau sekarang sejauh ini.
Dr. Cass Ross adalah peneliti independen ekstremisme sayap kanan dan membantah anggapan tersebut.
Nah, baru kita lakukan pengkajian lebih dalam, begitu adanya peningkatan kasus.
Kemudian penumpang naik itu kan.
Artinya masyarakat yang unbanked gitu ya.
Nggak boleh main, ada larangan gitu gitu kan.
Mungkin saya ada beda dengan caleg lain, Pak.
Itu nama perusahaan adalah Affirm.
Harusnya seneng dong kalau dibelain temennya.
Mantan Direktur Penyakit Menular WHO Asia Tenggara. Sehat selalu, Dr. Nadia.
Exactly, that's a good measure in mobility.
When we face the COVID-19.
Tadi gula darah harus dijaga dengan baik.
Kalau yang namanya ilegal sudah pasti namanya juga ilegal.
Nasinya udah hampir habis, Maggie. Ini baru jam 9.15, tapi ini kayaknya saya udah nggak bisa bungkus buat Maggie.
Untuk nyuci baju sama gosok itu saya biasanya sih laundry gitu. Senada dengan Siska,
Tapi bisa boleh ngajak orang gitu.
Terus kasus kemarin kan bukan soal studi tournya.
Prokes itu harus lebih ketat, lebih disiplin dibandingkan dengan mereka yang bukan diabetes ya.
Berarti kalau tadi kalau Kak Difta ngomong sekarang masih meeting lewat Zoom.
Usai berziarah, Ganjar Pranowo menyempatkan diri melihat museum dan perpustakaan.
You can graduate it from the artisan to emerging.
Belum begitu kelihatan lah Patrick.
Dan biasanya begitu datang di satu tempat itu saya udah nggak pakai istirahat.
Yang dapat terjadi, bahkan yang tidak ada dalam bayangan manusia.
Iya, cuma di akte waktu itu pas gue lahir nggak bisa ditulis, Kak, namanya.
Going into the right direction ya.
Hanya kayaknya mungkin usia atau.
Siang nanti kita akan melakukan disinfeksi atau biosecurity.
Katanya jangan kasih jerseyku gitu. Jadi.
Peran anak muda dalam industri fashion begitu krusial karena tidak hanya berkarya,
Yang pemain asing IBL musim kedua lah.
Dan ini begitu terasa dan lumayan terasa sekali.
Itu aja kadang kalau ada kayak orang ngomong bahasa Sunda atau ada tulisan Sunda gitu tanya.
Sebelum mengkonsumsi daging, pahamilah.
Jadi memang sejak tahun 1900-an itu usaha untuk batik ini sudah ada. Sampun.
Pembantaian masih terus dilakukan oleh pihak militer Israel.
Oke, jadi ini dia satu porsi tahu gimbal khas Semarang.
Untuk misalnya kita bicara Mobile Legend, memang Filipina memang dari kemarin memang menang terus.
Kadang kena obat dan sebagainya. Lah.
Cuman memang sedang ada puncak kekerasan mungkin.
Semacam identitas tersendiri dari salah satu paslon, Mbak Desaf.
Take it for granted for.
Melihat seperti apa? Apakah memang ini sudah saatnya?
Economy. Ya, like for example, when we talk about the recovery of the CPO prices.
Beberapa sedikit jarak di sebelahnya dan terdengar sedikit kecil.
Balik sekolah tuh jam 12 Sabtu kan.
Saat ini setidaknya ada 30 juta situs film porno ada di jagat maya.
Seperti itu mungkin merasa namanya tercemarkan ataupun kerugian material atau kerugian material lainnya.
Apa makna Jakarta Hajatan ke 400?
karena logikanya kalau jumlah yang kita ambil itu tujuh ratus lima puluh juta
Berburu pakaian muslim untuk lebaran dengan harga terjangkau.
Iya, di sana katanya sih yang di
Iya, memang sampai saat ini sekali lagi pemboman masih terus dilakukan oleh pihak militer Israel.
Ini adalah dua kawasan konservasi yang memang sudah terbentuk gitu ya.
Pasir kering itu adalah pasir yang tidak terkena air. Oke.
Sebuah wadah atau media di mana dia bisa membantu atau kemudian menurunkan keterampilan mendongengnya pada volunteer ya atau pada orang-orang gitu ya.
Juga dengan aturan atau perda.
Karena kalau sampai kepegang tidak steril.
Akan menemukan interior yang memiliki keunikan dan kemegahan.
Pak Tongam, ini jika kita melihat banyaknya modus investasi ilegal yang berkembang di masyarakat.
Setelah beberapa bulan berkutat dalam kampanye visi, misi, program kerja, dan berbagai hal lainnya kepada masyarakat,
Apa namanya, belum mau lah, masih mau coba kampus lain.
Jadi proses untuk bagaimana cara mendesain suatu pendanaan campuran itu sangat penting.
Lagi-lagi untuk mengontrol diabetes dan mengontrol kadar gula dalam darah.
Yang kemudian menyebabkan intoksikasi gitu ya.
Banyak kekurangan SDM untuk instalasi jaringan, untuk instalasi komputer, server, dan sebagainya.
Padahal masih bisa cari play yang lebih bagus gitu.
Jadi saya kira kalau memang dikenakan pasal 2 dan pasal 3.
Empat luka-luka dalam 24 jam terakhir.